Kita ke informasi lain, korban Villa Ambruk Kamis malam dimakamkan di pemakaman umum Desa Sukasari, Sukabumi.
Noval yang berusia 9 tahun ini adalah satu-satunya korban tewas dalam tragedi ambruknya villa di Sukabumi.
Dan setelah divisum, jenazah Noval, warga kampung Gentong Hayam, Desa Sukasari, Kabupaten Sukabumi akhirnya dimakamkan.
Noval masih duduk di bangku SD kelas 3 Madrasah Ibtidaiyah.
Ia mengalami luka parah pada bagian kepala akibat tertimpa material kayu.
Saat kejadian, korban sedang mengikuti acara seminar parenting bersama ibunya.
Salah satu korban selamat, Ayi Rukmana, mendapatkan 12 jahitan di kepalanya.
Saat ini 8 orang masih dirawat secara intensif di beberapa rumah sakit di Kota Sukabumi.
Polisi belum memastikan penyebab ambruknya vila.
Tiba-tiba langsung rubuh gitu aja, Bu. Langsung rubuh. Tapi saya himangnya saya kata pas langsung keluar, saya mah di dalam teh masih kena teriak-teriak cari anak yang satu.
Yang satu makan dekat saya dipegang.
Pas ada langsung saya dikerungkul.
Pas yang satu nggak ada gitu, udah sama anak-anak yang pada ngumpul.
Itu pas waktu kejadian nggak sempat melarikan diri?
Enggak, saya di dalam terkumpul.